Ya, Kamis dini hari tadi, 5 orang pelaku rusuh ditangkap di sejumlah titik di Kota Bogor, Jawa Barat.
Mereka diamankan setelah kedapatan memprovokasi sekaligus merusak fasilitas umum.
Saat kericuhan pecah di tiga lokasi berbeda.
Para pelaku yang digelandang ke Mapolres Kota Bogor ini diduga menjadi biang provokasi.
Saat masa pengemudi angkutan online dan konvensional bertikai pada Rabu sore.
Selain mengamankan pelaku, petugas juga menyita sejumlah barang bukti senjata tajam berupa golok dan samurai.
Sebelumnya bentrok masa online dan awak angkot di Terminal Laladon berbuntut sweeping balasan serentak oleh warga di sejumlah wilayah Kota Bogor.
Mereka membawa senjata tajam dan mencari keberadaan ojek online.
Sementara itu, kondisi keamanan di Kota Bogor pada Kamis pagi berangsur kondusif.
Petugas gabungan TNI Polri masih disiagakan di sejumlah titik mengantisipasi terjadinya kericuhan.
Ya, jadi kita berhasil mengamankan 5 orang yang diduga membawa senjata tajam.
Sekaligus memprovokasi pada saat penyampaian aspirasi terhadap keberadaan transportasi online yang ada di wilayah Bogor.
Berhasil kita amankan 5 buah golok, ya, sudah satu alat pemukul.
Rencananya dia mau melakukan penyerangan terhadap kubu mana?
Dari hasil pemeriksaan sementara mereka gunakan untuk membela diri dari lawannya.